Pada 21 Mei, tepat 18 tahun yang lalu, sebuah peristiwa politik besar terjadi di tanah air kita.
Krisis ekonomi yang menjalar menjadi krisis politik dan berakhir pada huru hara memaksa Presiden Soeharto yang telah berkuasa selama 32 tahun harus lengser dari jabatannya.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat kembali peristiwa yang pernah menjadi salah satu tonggak sejarah di Republik ini.
Saya memutuskan untuk menyatakan berhenti dari jabatan saya sebagai Presiden Republik Indonesia, terhitung sejak saya bacakan pernyataan ini pada hari ini, Kamis 21 Mei 1998. 21 Mei 1998, tepat 18

Bayangkan oleh kebanyakan masyarakat Indonesia.
Saat Jenderal Besar Soeharto yang sudah berkuasa selama 32 tahun harus mengakhiri kekuasaannya.
Padahal beberapa hari sebelumnya, Presiden Soeharto masih yakin bisa mengatasi keadaan.
Maklum, selama puluhan tahun menjadi orang nomor satu di Republik, Soeharto selalu berhasil mengatasi gangguan keamanan ataupun gerakan politik yang menentang kepemimpinannya.
Namun tidak untuk kali ini.
krisis moneter pada tahun seribu sembilan ratus dua belas

Nilai rupiah terhadap dolar terus melemah, perbankan nasional kolaps, harga kebutuhan membumbung tinggi, serta utang luar negeri membengkak.
Kemarahan rakyat pun tak terbendung lagi.
Krisis ekonomi dengan cepat menjalar menjadi krisis politik dan keamanan.
Demonstrasi yang dipimpin elemen mahasiswa menuntut Presiden Soeharto untuk lengser bergelora hampir di seluruh negeri.
Kerusuhan menghanguskan banyak gedung dan pertokoan.
Kepercayaan rakyat terhadap kepemimpinan Soeharto menyusut tajam.
Padahal menjelang pemilu 1997, Soeharto yang sudah berniat untuk lengser ke Prabon berhasil diyakinkan oleh Ketua Umum Golkar yang juga murid politik Soeharto, Harmoko, untuk kembali melanjutkan kepemimpinan.
Tidak.
Saya jelaskan ini, saya tanya, apakah betul?
Anda semua ini bulat setuju mencalonkan Pak Harto sebagai Presiden Mandataris MPR masa bakti.

Ya, tidak ada yang menolak. Dan.
Harmoko yang pada awalnya tegas menyokong Soeharto, pada akhirnya dia jugalah yang paling depan menyarankan guru politiknya ini untuk meletakkan jabatan.
delapan belas tahun berselang sosok jenderal besar soeharto memang masih menjadi perbincangan
Sosok Jenderal Besar Soeharto memang masih menjadi perbincangan.
Sebagian masyarakat rindu dan menganggap Soeharto sebagai orang yang berjasa bagi pembangunan sehingga pantas diberi gelar pahlawan.
Sebagian lainnya justru menilai Soeharto adalah aib bagi sejarah Republik yang bergelimang korupsi dan pelanggaran hak asasi manusia.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.